Akunya ganti baju dulu yuk.
Duduk sini, Cu.
Gimana kerjaan kamu yang sekarang?
Alhamdulillah lancar, Ce.
Kalau gitu jual aja sama yang lain, Kang.
Eta kupon diperjualbelikan?
Saya teh nggak tahu ya mau bilang apa lagi ya.
Kupon pembagian diperjualbelikan.
Ini namanya sesat.
Eh, Ceng, jangan suuzon.
Saya bukan memperjualbelikan.
Saya cuma membantu orang-orang yang kekurangan.
Supaya mereka teh punya uang.
Urusan kuponnya bagaimana?
Jual aja sama yang lain.
Katanya kamu tadi belanja untuk Lebaran.
Tapi kok Bapak tidak lihat kamu beli sesuatu?
Nggak jadi, Pak.
Nanti aja sekalian bareng sama Neneng.
Kalau Neneng sudah pulang.
Ari bapak mau taraweh sekarang?
Mangga, Pak.
Cut mau ke mana?
Mampir dulu yuk.
Alhamdulillah sehat, Ce.
Nanti Mams terawih di mana?
Mama terawih di rumah aja ya.
Ini masih harus siapin kue.
Kita taraweh di musola.
Kamu pakai mukena Cece aja.
Yaudah, biar aku siapin dulu yuk.
Assalamualaikum, Kum.
Nggak teraweh, Kum? Ya.
Kali kum, orang sholatnya udah selesai.
Memang imamnya siapa?
Kusoy, masa cepat sekali?
Kan bapak nggak terawih lagi.
Bapak tidak mendengar azannya, Neng.
Tapi nanti Bapak tarawih di rumah.
Bye.
Ucuy teh sudah dapat jas buat nikahan.
Cucu dapat minjem di penyewaan.
Sudah, kalau gitu ayo kita masuk.
Nggak usah, Pak, cuy duduk di sini aja mau ngadem.
Kalau gitu apa masuknya?
Ya cuy, Alma juga masuk ya.
Mangga, Mak.
Mangga duduk, Kang.
Kang, undangannya teh udah dicetak.
Akang mau bawa berapa ke Ciraos?
Gak usah, akang mah gak usah pakai undangan.
Akang teh orang Ciraos kenal semua.
Nanti teh takut gak cukup undangannya.
Kang Cuy mah ngundangnya pakai mulut aja ya.
Ih, gak enak atuh Kang, kurang sopan.
Mimin takut nanti orang Ciraos tersinggung.
Insya Allah enggak, Min.
Orang Ciraos mah semuanya baik-baik.
Kan Mimin teh gak punya salah sama Akang.
Kemarin Mimin teh udah minta izin sama apa?
Tapi apa nggak ngizinin Mimin tinggal di Ciraos setelah nikah?
Memangnya kalau kita tinggal di Ciraos, nanti tinggal di rumah siapa?
Akang gak tahu, Min.
Akang teh gak punya rumah di sana.
Akang cuma berpikir kalau di sana teh Akang kenal banyak orang, jadi mudah dapat kerjaan.
Akang teh gak apa-apa kalau Akang kerja di Ciraos, Mimin tinggal di sini.
Kan nggak terlalu jauh, Kang.
Akang teh khawatir.
Takut gak bisa ngasih kehidupan sama Mimin.
Gimana kerjaan kamu yang sekarang?
Alhamdulillah lancar, Ce.
Kan Cece yang ajarin ke cucu.
Semua pekerjaan teh gak ada yang enak.
Tapi gimana kita bikin pekerjaan itu jadi enak.
Katanya Subur Makmur mau buka kantor cabang di Bogor ya, Ce?
Kamu gak mau pindah dari kerjaan kamu yang sekarang?
Cece kangen sama kamu.
Cucu juga kangen sama Ciyoyo.
Waktu Pak Mustaqim suruh Cece buka kantor cabang.
Yang ada di pikiran Cece cuman kamu, Cu.
Yang bisa bantu Cece.
Gak ada yang lain.
Waktu cucu tahu.
Kalau Cuyoyo teh mau buka.
Kantor cabang.
Cucu teh selalu berhayal.
Minta cucu gabung buat bantu bantu.
Tapi Ce Yoyo teh gak pernah nelpon cucu.
Tapi takut ditolak sama Ciyo.

Gampang nyari orang.
Yang lebih baik dari cucu juga banyak.
Penghasilan di restoran teh enak.
Besar, tipsnya juga besar.
Tapi di sana teh.
tapi di sorotan gak ada ce yoyo

Cek mah bisa aja ngedidik orang.
cucu mah bisa aja mendidik orang lain